Telah meluncurkan blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Sektor. Inilah rangkaian kegiatan yang terangkum dalam.
Indonesia tahun 2019. Membuka tahun 2019, Bank Indonesia melantik 8 pejabat baru di lingkungan internal.
Meliputi berbagai kepala departemen dan kepala kantor wilayah.
Akhir bulan Januari 2019, Bank Indonesia dan pemerintah pusat yang tergabung dalam Tim Pengendalian Inflasi Pusat.
Mengadakan rapat koordinasi antara pimpinan kementerian dan lembaga di Jakarta.
Hasil forum ini menyepakati angka inflasi di sepanjang tahun 2019.
agar berkisar di angka 3,5 plus minus 1%.
Rapat Dewan Gubernur pada bulan Februari menelurkan beberapa keputusan.
Yaitu mempertahankan BI 7 Days Reverse Repo Rate sebesar 6.
Dengan suku bunga deposit facility sebesar 5.
Dan suku bunga lending facility sebesar 6.
Bulan Maret diawali dengan kemeriahan Bank Indonesia Netives 2019.
Acara ini mewadahi kreativitas generasi milenial.
Melalui kompetisi video, menulis blog, maupun foto dengan mengangkat kopi sebagai tema utama.
Selain itu, dalam rangkaian melestarikan kebudayaan bangsa, khususnya seni pertunjukan,
Gubernur Bank Indonesia bersama kalangan perbankan swasta.
Menyelenggarakan ketoprak finansial Prabu Siliwangi.
Sinergi antara Bank Indonesia dengan Otoritas Jasa Keuangan terus berlangsung.
Salah satunya melalui acara Bandung EduFin Run 2019.
Yang bertujuan untuk memberikan edukasi dan literasi keuangan pada kalangan masyarakat.
Pada bulan Mei, sebagai langkah visioner, Bank Indonesia mencanangkan
Visi Sistem Pembayaran Indonesia atau SPI tahun 2025.
Untuk menciptakan arus digitalisasi yang berkembang dan sistem ekonomi yang kondusif di Jakarta.
Dalam forum ini pula mulai dikenalkan QR Code Indonesian Standard atau QRIS kepada masyarakat.
sementara itu untuk memenuhi kebutuhan rakyat bank indonesia mencari alasan keuangan yang berkualitas dan memiliki keuntungan
sementara itu untuk memenuhi kebutuhan rakyat bank indonesia mencari alasan keuangan yang berkualitas dan memiliki keuntungan
sementara itu untuk memenuhi kebutuhan rakyat bank indonesia mencari alasan keuangan yang berkualitas dan memiliki keuntungan

bank indonesia meresmikan booth bi peduli mudik dua ribu sembilan belas dengan tema fitrah bersama rupiah

yang merupakan hasil kerjasama dengan perbankan swasta.
Masyarakat bisa melakukan penukaran uang kecil maupun top up uang elektronik.
masyarakat bisa melakukan penukaran uang kecil maupun top up uang elektronik
masyarakat bisa melakukan penukaran uang kecil maupun top up uang elektronik
Bank Indonesia konsisten dalam mendukung UMKM untuk bisa memasarkan produknya ke pasar global.
Salah satunya dengan menggelar pameran karya kreatif Indonesia di Jakarta Convention Center.
Acara ini diinisiasi oleh Departemen Pengembangan UMKM dan Perlindungan Konsumen Bank Indonesia.
Dalam rangka mendorong produk-produk anak bangsa untuk bisa go.
Acara juga menjadi ajang temu bisnis antar pelaku usaha.
Di penghujung bulan Juli, Gubernur Bank Indonesia melantik 22 pimpinan Bank Indonesia.
Serta serah terima jabatan 18 kepala kantor perwakilan wilayah Bank Indonesia yang dilakukan di Jakarta.
Pergantian kepengurusan ini diharapkan dapat meningkatkan efektivitas serta transformasi dalam organisasi.
mengawali bulan agustus destri damayanti bergantian dengan
Mengawali bulan Agustus, Destry Damayanti.
Bergabung sebagai Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia yang baru.
Menggantikan Mirza Adityaswara yang telah menyelesaikan masa baktinya selama 5 tahun 10 bulan. Demi Allah, saya bersumpah.
Bertepatan pada peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74.
Bank Indonesia secara resmi meluncurkan QR Code Indonesian Standard atau yang lebih dikenal dengan QRIS.
QRIS hadir sebagai jawaban atas meningkatnya kebutuhan masyarakat akan

kris hadir sebagai jawaban atas meningkatnya kebutuhan masyarakat akan cara perubahan bank indonesia
Pada bulan September, Bank Indonesia melakukan penyempurnaan sistem kliring nasional Bank Indonesia.
Beberapa perubahan dibuat untuk memudahkan masyarakat dalam bertransaksi antar bank yang berbeda.
Yaitu dengan menambahkan periode
Dan biaya transaksi yang semakin murah.
Lalu, pada pertengahan September, Bank Indonesia membuka kesempatan.
Untuk putra-putri terbaik bangsa yang ingin bergabung dan berkarir di Bank Indonesia.
Melalui jalur pendidikan calon pegawai muda.
Dalam rangka meningkatkan kesadaran masyarakat luas akan berkembangnya ekonomi digital,
Bank Indonesia mengadakan Festival Edukasi Bank Indonesia atau FESKABI.
Yang berlangsung di tiga kota, yakni Solo, Lampung, dan Manado.
Feskabi tak hanya memberikan nilai edukasi untuk para milenial,
Tapi juga menjadi penyulut semangat untuk berwirausaha dengan mengambil teladan.
Para pelaku usaha yang sukses di bidangnya.
Oktober ditutup dengan kabar baik mengenai turunnya BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Sebesar 25 BPS menjadi 5% dengan suku bunga deposit facility sebesar 4.
Dan suku bunga lending facility sebesar 5,
Setelah sukses dengan gelaran Festival Ekonomi Syariah di Kota Palembang, Banjarmasin, dan Surabaya,
Gelaran ISEF ke-6 kalinya ini berlangsung di Jakarta dengan mengusung tema
Yang menekankan pada beberapa sektor industri halal.
Mulai dari kuliner, fashion, hingga keuangan syariah.
Bulan November ditutup dengan pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Yang membahas capaian kinerja Bank Indonesia tahun 2019.
Serta strategi kebijakan ekonomi tahun 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo turut hadir memberikan arahan.
Menyambut 2020 agar perekonomian Indonesia tetap bertahan.
Dan tumbuh di antara ketidakpastian global.
Hal ini penting untuk kita ingat.
Yang pertama, mampu bertahan di tengah kesulitan yang menimpa dirinya.
Yang kedua, mampu mencari sumber baru yang dapat mendukung upaya untuk tetap bertahan.
Yang ketiga, tetap optimis dalam menghadapi berbagai tekanan.
Sejalan dengan program pemerintah dalam menciptakan SDM unggul menuju Indonesia Maju,
Bank Indonesia memberikan beasiswa melalui program Generasi Baru Indonesia.
Tahun ini beasiswa diberikan kepada 330 mahasiswa berprestasi.
Dari berbagai penjuru Nusantara.
Demikian kilas balik kegiatan Bank Indonesia selama 2000.
Bank Indonesia sebagai bank sentral akan terus bersinergi, bertransformasi,
Dan berinovasi untuk menjaga kestabilan perekonomian Indonesia.
Demi memperkuat ketahanan dan mendorong pertumbuhan Indonesia.
Sinergi, transformasi, dan inovasi adalah tiga kata kunci.
Untuk memperkuat ketahanan dan pertumbuhan menuju Indonesia maju.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.